Kecelakaan antara minibus dan kereta api di jalur perlintasan tanpa palang pintu.
Minggu siang terjadi di Kecamatan Beji, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur.
Satu keluarga terdiri dari ayah, ibu, dan anak tergeletak di pinggir rel kereta api.
Sementara mobil minibus ringsek.
Akibat kecelakaan ini, Yema Susilowati usia 32 tahun.
Warga desa Sidowayah, Kecamatan Beji meninggal dunia.
Sementara suami dan anak korban yang berusia 5 tahun mengalami luka-luka.
Menurut saksi mata, minibus melaju dari arah Surabaya.
Namun saat melintas di perlintasan rel tanpa palang pintu,
Korban tak menyadari ada kereta jurusan Bangil Surabaya yang akan melintas.
Benturan keras pun tak bisa dihindari lagi.
Mobil korban sempat terseret sejauh 20 meter.
Warga kemudian membawa anak korban ke puskesmas setempat.
Sementara orang tua anak dibawa ke rumah sakit Masjid.
Kemudian.
Saya, mas saya itu tadi ke bawah.
Anaknya.
Splash dari arah Surabaya sampai di
Simpang 3 Yoskap mau.
Jadi
Masuk ke kanan, mungkin.
Perjalanan pulang ke rumahnya karena alamat korban ke Kolorsari.
Sehari sebelumnya di Duren Sawit, Jakarta.
Timur juga terjadi kecelakaan lalu lintas.
Yang memakan korban tewas.
Rekaman CCTV memperlihatkan detik-detik kecelakaan tersebut.
Nampak sebuah truk menabrak dua sepeda motor dan tiga orang.
Mobil yang ditabrak oleh truk mengalami kerusakan cukup parah.
Selain itu, seorang wanita pengemudi ojek online.
Tewas akibat tertabrak truk.
Jalan Teratai Putih depan.
Kalau setahu saya mah dua.
Grab sama Grab juga di sini.
Yang pertama ditabrak yang ibu-ibu yang meninggal itu.
Langsung di sini ada Avanza. Tabrakan.
Kecelakaan tersebut terjadi saat kondisi arus lalu lintas tengah ramai.
Sopir truk langsung diamankan oleh warga.
Kini kasusnya ditangani unit Laka Lantas Satwil Jakarta Timur.
Tim Liputan CNN Indonesia.